Simpatisan Rizik Sihab dan petugas keamanan Balai Kota Bogor.
pada Rabu siang nyaris baku hantam.
Massa merangsek ke ruangan utama Balai Kota.
Menuntut bertemu Wali Kota Bogor Bima Arya.
Mereka geram lantaran mantan pimpinan FPI itu.
Dipidana karena laporan Bima Arya.
Kita minta keadilan.
Kok Habib bilang saya baik-baik saja?
Kok bisa dituntut 6 tahun penjara? Saya mau tanya, itu adil?
Atau tidak? Adil atau tidak? Kerumunan.
Untuk meredam emosi massa, Bima Arya melalui sambungan telepon.
Berjanji akan menemui mereka.
Saya minta maaf kepada Habib, saya minta maaf kepada semua.

Ini.
yang saya akan diberi manis
Meluncur di Jakarta, ada beberapa pertemuan.
Saya insya Allah percayakan kepada Habib Ali. Saya percayakan betul kepada Habib Ali bagaimana bisa diatur. Ya, dorong biar Arya datang.
Setelah mendengar tanggapan Wali Kota Bogor,
Massa membubarkan diri.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.